Betul aku itu anaknya Bu Lila dan Pak Umar.
Benar-benar udah nyakitin ibu.
Keluar kamu dari kamar ibu!
Dia anaknya Umar.
Kalau Aksan anaknya Umar dan Lila, itu artinya.
Itu artinya Aida.
Aida benar anakku.
Aida memang anakku.
Aku harus katakan semua ini sama Firman.
Firman pasti marah dan gak percaya sama aku.
Dia nggak akan mungkin mau mendengarkannya.
Aku akan beritahu semua ini sama Umar.
Dia harus tahu kalau Aksanlah anaknya, bukan Aida.
Setelah itu Umar pasti akan membantu membereskan semuanya.
Aida akan kembali padaku.
Keluargaku benar-benar berantakan.
Dina di penjara.
Udah nggak ada.
Aku sangat kesepian.
Saya punya berita yang sangat besar untuk Bapak.
Ini sebuah berita besar yang ingin Bapak dengar.
Ini tentang kenyataan yang Bapak tahu selama ini salah.
Saya tahu tentang semua itu, Pak.
Saya tahu kebenarannya.
Berita besar apa lagi?
Mantan istri saya masuk penjara dan salah satu putri saya sudah meninggal.
Apalagi yang lebih besar dari itu.
Aida sebenarnya bukan anak Bapak.
Anak Bapak yang sebenarnya adalah Aksan.
Anak Bapak adalah Aksan.
Jadi tiba-tiba kamu datang ke saya untuk mengatakan bahwa Aksan adalah anak saya, itu?
Dan saya pernah ditipu oleh seorang perempuan yang bernama Nia.
Tentang hal ini.
Kamu pikir saya bodoh apa?
Kamu pasti bekerja sama dengan Nia untuk menipu saya.
Tipuan tentang anak ini betul-betul memalukan.
Cuma mau semua orang tahu Aida itu anak saya.
Kalau Bapak nggak percaya sama saya.
Bapak harus ikut saya.
Saya nggak bekerja sama dengan siapa pun.
Tidak, tidak. Saya cuma mau Aida itu sebagai anak saya.
Baik, saya akan buktikan sendiri.
Tapi kalau sampai kamu berbohong,
Rupanya kamu selama ini yang jadi biang kerok.
Kenapa kamu sembunyikan rahasia?
Hasil cinta saya bersama Lila.
Kenapa selama ini kamu tidak jujur ke saya?
Datang-datang ke rumah saya.
Terus kamu bentak-bentak saya.
Ngomong seperti ini.
Apa sih maksud kamu?
Lagi pula dari mana kamu dapat berita seperti ini?
Dia yang bilang bahwa Aksan adalah anak saya.
Perempuan tukang bohong ini.
Kamu percaya sama dia?
Apa sih yang sudah dia ceritakan sama kamu?
Dia bilang kalau Aksan itu anak kamu dan Aida itu anak dia, begitu kan?
Saya punya buktinya.
Ibu, ibu tunggu dulu.
Ibu, ini apa-apaan?
Ngapain ibu nyeret-nyeret saya dan tiba-tiba masuk ke rumah saya?
Kamu harus ketemu sama dia.
Kamu harus jelasin semuanya.
Kamu harus jelasin sama dia.
Kamu harus ngomong sama dia.
Kamu merasakan kalau kamu anaknya dia?
Ibu ngapain bawa Pak Umar ke sini?
Semua itu kan belum tentu benar, Bu.
Jangan-jangan ibu mendengar omongan saya dengan ibu saya.
Kamu itu anak Lila dan Umar. Aida anak saya.
Hanya mau mengungkapkan kebenaran.

Dan Umar. Aida.

Tadi tante bilang.
tak boleh lagi foxu

Buktinya.
Aksan, anak Lila dan Umar.
Berarti ini ibu, nak.
Ini nggak bisa dibiarkan seperti ini.
Ini harus diluruskan.
Dan cuma satu orang yang bisa menjelaskan ini.
Kamu segera ke sini. Secepatnya.